Bila di tahun 2019, gaya berbusana streetwear begitu merajalela sepanjang tahun.
Apakah di tahun mendatang gaya berbusana ini akan tetap bertahan atau ada sentuhan baru yang akan menjadi kejutan di tahun 2000?
Industri fashion tak henti-hentinya menawarkan perkembangan.
Meski terkadang secara berkala tren fashion memiliki pola siklus atau kerap berulang.
Misalnya saja tren busana tahun 80-an diprediksi akan kembali populer, tentunya dengan sentuhan yang lebih glamor.
Pengamat fashion Khairia Sari melihat gaya busana puff sleeve atau lengan baju yang lebar.
Leather dress atau busana serba kulit.
Serta Bermuda Shorts Business akan kembali menjadi pilihan para pecinta fashion pada 2020 mendatang.
Nah, dan untuk tahun depan juga kayak wanita-wanita itu ada tren.
Celana bermuda tapi pakai blazer.
Nah, itu juga salah satu kan sebenarnya mix ya, cowok cewek kan bisa pakai itu juga sebenarnya.
Nah, itu sih salah satu yang akan menjadi perhatian.
Ya, tren busana unisex cenderung mendapat tempat dengan kreasi lebih feminin.
Desainer lokal yang mengusung konsep ready to wear menuturkan gaya berbusana streetwear mulai ditinggalkan.
Namun masih akan ada dengan sentuhan yang lebih rapi.
Sementara biru navy diprediksi akan mewarnai rancangan busana 2022.
Sedikit sentuhan nyeleneh seperti lime green neon atau hijau jeruk nipis terang.
Warna biru navy akan banyak banget nih.
Karena aku pakai warna itu juga untuk Spring Summer 2020 yang sudah rilis anyway.
Sangat berbeda dengan warna sebelumnya di tahun 2000.

Bilangnya salmon, tapi warnanya tuh kayak peach peach campur pink gitu.
Agak berbeda. Ini sesuatu yang very yang stronger, more deeper in a sense.
Dengan tone color yang lebih tegas dibanding 2019 yang lebih lembut.
Desain busana pada 2020 akan lebih berani menonjolkan karakter pengguna.
Nah, apakah cocok dengan pakai shoulder pad gitu kan?
Nggak semua orang cocok kan.
Meskipun itu fashion nanti tahun depan.
Tapi kalau memang tidak cocok buat kepribadian si A nih ya.
Ya jangan dipakai karena ntar jadinya korban mode.
Nah, jika tidak ingin jadi korban mode,
Dan dengan sederet tren berbusana yang diramal bakal bergeliat sepanjang tahun 2000.
Anda tinggal mencocokkan gaya mana yang sesuai dengan kepribadian. Roni.
Satria, Andra Anhar, Jakarta.